Tumben Rizky ke kamar.
Enggak, tadi dia cuma minta cium sama papa doang kok.
Itu anak gak pernah dicium sama ibunya sendiri.
Rizky udah pulang.
Peluk ibu dulu.
Ini prakarya sekolah aku, Bu.
Rizky, kamu tuh emang anak yang kreatif.
Ini juga aku hadiahin buat ibu.
Ini buat ibu.
Ini bagus banget ya ampun, rapi banget sayang.
Ini buat Mama.
Yang ngelahirin kamu itu mama.
itu buat ibu
Itu buat.
Ibu.
Ibu yang ngajarin aku.
Nis, kamu jangan kasar dong sama Rizky.
Udah kamu gak usah ikut campur.
Anissa kini membenci hamba.
Dan Anissa melampiaskan kebenciannya terhadap Rizky.
Hamba mohon ya Allah.
Hamba tidak mau Rizky sampai tersakiti atau terluka.
Hamba sangat mencintai dia, ya Allah.
Hamba mohon berikan kedamaian, ketentraman pada keluarga kami.
Hanya Engkau yang maha membolak-balikan hati.
Hamba mohon, balikan hati Anissa seperti dulu lagi.
hamba mohon balikan hati anissa seperti dulu lagi

Lama banget sih sholat duhanya.
Ini Mbak, aku.
Allah memberkahi kamu, Anissa.
Berarti Rizky mau punya adik.
Semoga Allah kali ini memberi adik perempuan ya untuk Rizky.
Aku gak mau punya anak lagi, Mbak.
Aku mau gugurin aja kandungan ini.
Anissa, kamu gak boleh punya pikiran kayak gitu.
Niat yang buruk itu dicatat sama malaikat.
Aku gak mau, Mbak.
Dia itu lebih sayang sama Mbak ketimbang aku, ibu kandungnya sendiri.
Aku nggak sudi, Mbak.
Di rumah ini aku cuma dijadiin mesin kandungan doang.
Aku gak sudi, Mbak.
Lebih baik aku ke dokter dan aku gugurin kandungan ini.
Apa yang Mbak bisa lakuin? Apa yang bisa Mbak bantu?
Aku cuma minta satu, Mbak.
Mbak keluar dari rumah ini.
biar aku jemput
Kalau Mbak bersedia, aku nggak bakalan gugurin kandungan ini.
Mbak bersedia, Nis.
Ya udah, kalau Mbak nggak bisa ya udah aku nggak apa-apa, aku ke dokter.
Kasih Mbak waktu untuk beres-beres.
Mbak akan pergi sekarang juga.
Ngusir Salma dari rumah ini.
Cuman drama dikit.
Dan mulai sekarang.
Semalam aku terima.
Telepon dari siapa tau nggak?
Dari Deriski.
Nah, semoga sekarang.
Ibu Salma lagi dengerin radio.
Biar bisa telepon lagi ke sini.
Nah, untuk sementara aku nggak akan terima telepon.
Dari orang lain dulu ya.
Hari ini spesial buat Dek Rizky sama Ibu Salma.
Biar nanti Siti yang ngerjain.
Lagian daripada bengong.
Mendingan aku bisa bantu sedikit.
Bukan pegawai aku.
Makasih, Pak.
Kamu jangan sampai ketahuan sama.
Mama ya. Kamu taruh di belakang nih, di kantong belakang.
Tumben Rizky ke kamar.
Enggak, tadi dia cuma minta cium sama papa doang kok.
Itu anak gak pernah dicium sama ibunya sendiri.
Nah, pendengar Suara Hati.
Tadi bagus banget ya lagunya.
Menyentuh banget, bikin kita jadi ingat sama ibu kita dan perjuangan ibu kita.
Ada telepon masuk.
Halo Suara Hati Ibu, selamat malam.
Selamat malam, Kak.
Dari Rizky, alhamdulillah. Ya ampun, apa kabar kamu?
Pendengar Suara Hati penasaran banget loh sama cerita setelah kamu ditinggal sama Ibu Salma.
Boleh nggak kamu ceritakan di sini?
Siapa tahu Bu Salma lagi dengerin Suara Hati juga.
Ya Kak, bisa.
Kamu kenapa sih teriak-teriak?
Iya, ada apa dengan Salma?
Mbak Salma pergi dari rumah.
Pak, Ibu kenapa, Pak?
Rizky sebentar ya.
Tadi aku cuma nemuin ini. Mungkin ini dari Mbak Salma.
Kamu tenang. Ibu. Nanti kita cari.
Ya, kita cari ibu. Ya.
Dulu papa sempat nganterin ibu ke rumah temennya.
Tapi Papa lupa jalannya.
Ini antara belok kanan sama belok kiri nih.
Tapi kalau ibu nggak ada di rumah temennya.